Rencana pemerintah membagikan dana kelurahan menjadi polemik.
Pasalnya kubu Prabowo Sandi mengkhawatirkan dana tersebut rawan dipolitisasi.
Karena dibagikan jelang pemilu.
Badan Anggaran DPR menjelaskan dana kelurahan yang akan dibagikan sebesar 3 triliun rupiah.
Wakil Ketua Badan Anggaran DPR Jazilul Fawait menepis anggapan.
Bahwa pembagian dana kelurahan rawan dipolitisasi karena pembagiannya jelang pemilu.
Menurut Banggar, alokasi dana desa sudah lama direncanakan.
Dan merupakan usulan sejumlah wali kota.
Sementara kubu koalisi Prabowo Sandiaga mempertanyakan.
Waktu pembagian dana kelurahan jelang pemilu.
Koalisi Prabowo juga meminta payung hukum yang jelas atas pembagian dana kelurahan tersebut.
Terakhir ini ada 70 triliun.
Nah, dari transfer dana ke daerah melalui dana desa itu.
Kemudian di-split 3 triliun melalui dana.
Kan untuk kelurahan.
Jadi kalau soal momentum itu dari lama sebenarnya.
Kelurahan ini oleh banyak pihak, termasuk teman-teman di Badan Anggaran, APEKSI, dan lain-lain.
Yang mengusulkan agar Pak Jokowi ini juga fokus membangun kelurahan, bukan hanya desa.
Sebab memang pembahasannya hari ini, tahun tahun ini.
Bagus sekali, bagus sekali.
Dan jangan hanya APBN-nya dipakai untuk kemudian dinaikkan begitu rupa menjelang pemilu.
Hampir beragam dana itu kemudian dan termasuk bantuan sosial, dana desa juga dinaikkan.
Dana kelurahan sekarang dimunculkan, padahal itu tidak ada dalam RAPBN yang diajukan oleh Bu Menteri Keuangan pada tanggal 16 Agustus yang lalu.
Dan banyak dana-dana yang kemudian memang atau anggaran-anggaran yang kemudian menaik menjelang tahun 2000.
Jadi harusnya.
Dana desa itu semuanya penting, dana kelurahan sangat penting, dana dinas sangat penting.
Dan karenanya harusnya itu diberikan payung hukum yang kuat semenjak tahun pertama menjadi presiden.